Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan Ketua Dewan Pembina Golkar Aburizal Bakrie.
Prabowo menyambangi kediaman Aburizal Bakrie di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Senin kemarin.
Prabowo datang sendiri ke kediaman Aburizal Bakrie tanpa didampingi pengurus Gerindra dan langsung disambut tuan rumah Aburizal Bakrie dan Airlangga Hartarto.
Ketiganya bersantap siang, namun belum diketahui pembahasan di antara ketiganya dalam pertemuan tersebut.
Berdasarkan rilis resmi Partai Gerindra disebutkan bahwa belum ada kesepakatan kerjasama politik tentang Pilpres 2024 antara Gerindra dan Golkar.
Namun pertemuan ketiga tokoh ini pada momen Lebaran menjadi sinyal kedekatan Golkar dan Gerindra.
Partai Golkar sebelumnya dikabarkan tengah dekat dengan Gerindra dalam beberapa kesempatan sebelum pertemuan ini.
Prabowo, Abu Rizal, dan Erlangga sempat bertemu di hari Lebaran Idul Fitri 22 April lalu.